Sementara itu pemerintah Kota Surabaya dalam waktu dekat akan membangun sejumlah pintu air dan rumah pompa di Kalimas untuk mengantisipasi banjir.
Pembangunan ini diharapkan dapat mengurangi genangan air di kawasan utara Surabaya yang kian parah.
Untuk mengantisipasi banjir yang tak kunjung selesai, pemerintah kota Surabaya berencana akan membangun pintu air dan rumah pompa di kawasan Kalimas.
Upaya pembangunan ini dianggap penting karena banjir yang melanda sejumlah kawasan seperti Ampel, Blauran, dan Genteng Kali sudah pada tahap mengkhawatirkan.
Namun sayangnya pengajuan anggaran sebesar 90 miliar rupiah untuk membangun rumah pompa hingga kini belum mendapatkan respon dari pemerintah pusat.
Karena itu Pemkot berencana merubah strategi dengan membiayai sendiri pembangunan melalui APBD.
Kita sudah mengusulkan sih membuat pintu air sama rumah pompa di Kalimas ke pusat, karena sebelumnya kewenangan pusat.
Tapi sampai sekarang belum ada jawaban.
kalau nanti nggak diangkat nanti saya akan urus beberapa hari ini di pusat maka kita akan kerjakan sendiri
Beberapa hari ini tidak di pusat, maka kita akan kerjakan sendiri. Nilainya kurang lebih hampir 90 miliar.
Selain membangun rumah pompa untuk pencegahan awal, Pemkot akan menormalisasi Sungai Kalimas.
Sungai akan dikeruk sedalam 2 hingga 3 meter.
Sementara untuk desain pintu air, Pemkot telah merancang modelnya yang sekaligus bisa menjadi ikon kota Surabaya.
Sedangkan untuk lokasi pintu air.
Rencananya akan diletakkan di sisi utara Surabaya, Sungai Kalimas, yang berbatasan langsung dengan laut.
Dengan terbangunnya rumah pompa dan pintu air,
Risma berharap kawasan utara Surabaya dan sekitarnya terbebas dari banjir.
Wahyu Pratama, Surabaya.